Kami baru mendapat informasi berdasarkan keterangan pers dari Direktur Utama RS Umi bahwa pada Sabtu malam Rizieq Shihab dan keluarga telah pulang dari rumah sakit atas permintaan sendiri.
Sebelumnya pihak RS telah mengedukasi ke pasien dan keluarga mengenai hasil pemeriksaan yang belum keluar.
Namun pihak Rizik dan keluarga tetap memilih opsi untuk pulang.
Dalam keterangan persnya, RS Umi tidak bertanggung jawab jika terjadi sesuatu pada pasien yang memaksa pulang.
Oleh karena itu, pihak pasien bersedia menandatangani dokumen bahwa kepulangan sepenuhnya atas kemauan pasien dan keluarga.
Pihak Polresta Bogor Kota juga telah mengkonfirmasi hal ini.
Dilaporkan bahwa Rizieq Shihab telah keluar dari RS Ummi Sabtu malam sekitar pukul 20.50 waktu Indonesia Barat.